Iya, itu jalan aja, nggak apa-apa.
Ini kan soal penegakan hukum.
Tapi kita tidak sedang bicara tentang Papua.
Pokoknya hukum itu harus ditegakkan.
Dan tidak boleh dipolitisir.
Baik pemerintah tidak boleh mempolitisasi hukum.
Partai politik tidak boleh mempolitisasi hukum.
Massa juga tidak boleh.
Hukum adalah hukum.
Itu yang sedang kita lakukan di Papua.